Ya, bencana gempa yang menimbulkan likuifaksi atau tanah bergerak ini cukup mengejutkan bagi warga Kelurahan Petobo.
Hingga menghancurkan ratusan bangunan dan memakan korban jiwa.
Fenomena likuifaksi ini juga mengejutkan para peneliti geologi dan juga pakar kegempaan.
Apakah banyak pemukiman di Indonesia yang dirancang sesuai dengan kontur tanah dan juga karakter bencana?
Nah, kali ini kita akan membahasnya bersama dengan pengamat tata kota Nirwono Yoga.
Atau biasa kita sebut Mas Yudi. Selamat pagi, Mas Yudi.
Selamat pagi, Mas.
Nah, Mas Yudi, kalau kita lihat nih bencana ini yang ada di Palu dan juga kemarin di Lombok ini kan semakin membuka mata kita ya.
Bahwa sebenarnya tata kota di Indonesia ini betapa sangat buruk begitu ya.
Mengingat bahwa Indonesia terletak di antara cincin api yang rentan sekali akan terjadi gempa.
Bagaimana Mas Yoga, Mas Yudi melihat ini?
Ya, secara umum ya sampai dengan sekarang ini belum ada sinergi antara rencana tata ruang wilayah kota dan kabupaten terutama.
Yang terintegrasi dengan peta rawan kebencanaan.
Nah, harusnya dengan pembelajaran seperti mulai dari Banda Aceh, Padang, kemarin Lombok sampai dengan Palu, Donggala ini.
Seluruh pemerintah kota kabupaten, karena kita tidak bisa bicara tidak ada wilayah yang aman sebenarnya.
Untuk segera melakukan revisi dan evaluasi apakah peta rencana tata kotanya.
Dalam hal ini adalah rencana tata ruang wilayah kota kabupaten tadi itu sudah sesuai dengan peta rencana bencana atau tidak.
Yang dikeluarkan oleh BNPB dan Bappenas sebenarnya.
Nah, ini yang menjadi PR pertama kita gitu. Nah.
Kejadian seperti di Lombok sama dengan di Palu Donggala ini umpamanya.
Ini sebenarnya sudah menunjukkan daerah mana saja yang boleh dibangun dan daerah mana yang tidak boleh dibangun.
Karena sebagai contoh umpamanya, kalau daerahnya daerah rawan tsunami, kemudian dia rawan likuifaksi.
Seluruh ahli geologi mengatakan bahwa di situ tidak boleh ada pemukiman ataupun hunian.
Nah, oleh karena itu kan ini dulu yang harus dilakukan oleh pemerintah untuk mengisolasi wilayah tersebut.
Supaya jangan sampai kalau ini berlarut-larut umpamanya.
Masyarakat kembali lagi ke daerah situ untuk dibangun.
Nah, ini PR yang pertama.
Jadi bagaimana melakukan konservasi atau melindungi dulu daerah-daerah yang benar-benar terdampak paling parah.
Untuk dijadikan, taruhlah diambil oleh negara untuk dijadikan ruang terbuka hijau.
Jadi kita harus melakukan pemetaan ulang lagi sebenarnya ya.
Apakah daerah ini aman atau tidak untuk didirikan bangunan atau perumahan dan sebagainya.
Iya, betul sekali.
Jadi PR pertama itu, segera lakukan pengecekan antara peta yang ada di dalam RT RW, ya, kota kabupaten tadi.
Kemudian dicek dengan peta rawan kebencanaan.
Dan yang dicek lagi dengan kondisi terkini di lapangan.
Nah, begitu itu di superimpose petanya tersebut jadi satu, kita bisa memastikan daerah-daerah yang terdampak tadi.
Pasti tidak boleh menjadi hunian atau bangunan.
Itu pertama dulu.
Kemudian dilakukan konsolidasi lahan.
Karena di situ kan ada pemukiman warga.
Ke mana mereka akan dilakukan untuk hunian sementara.
Kemudian pemerintah harus punya program pembangunan kota yang tangguh bencana.
Jangan hanya 20 tahun.
Kalau kita bicara di Jepang itu bahkan periodiknya dari gempa dan tsunami itu diperkirakan antara
Sampai dengan 1000 tahun.
Sehingga rencana tata kotanya itu benar-benar diperhitungkan kalau terjadi gempa 100 tahun.
Ini daerah amannya bagaimana?
Kalau dia terjadi umpamanya likuifaksi sampai taruhlah mungkin tsunami sampai dengan 1000 tahun.
Itu daerah mana yang benar-benar dikatakan aman?
Sampai sebegitunya, artinya perencanaan tata kota kita yang masih jangka 20 tahun.
Itu harus berani-berani keluar dari konsep yang dikenal sekarang ini.
Kan kalau kita melihat bahwa kita harus menciptakan kota tangguh bencana.
Senantiasa apa namanya.
Digaungkan gitu ketika pasca bencana gempa bumi yang cukup besar gitu ya terjadi.
Tapi kan masalahnya ketika itu sudah terjadi, kesadaran masyarakat biasanya akan terbentuk.
Tapi akan terlenakan ketika bencana itu sudah lama atau terlupakan.
Sebenarnya kan ini menjadi PR tersendiri ya Mas ya untuk bagi masyarakat dan juga pemerintah gitu.
Ini kita hanya punya waktu biasanya, Mas, golden time-nya itu tidak lebih dari 3 bulan sebenarnya. 3
Bulan itu artinya setelah tanggap darurat dan evakuasi korban ini.
Pemerintah harusnya dalam waktu satu bulan.
Sudah punya rencana besar terhadap penanggulangan bencana tadi, terhadap menjadi kota tangguh bencana.
Baik itu Kota Palu, Kabupaten Donggala, Kabupaten Sigi yang terdampak langsung.
Untuk segera dipastikan keputusannya mau seperti apa.
Karena kalau kita bicara kota tangguh bencana, maka yang pasti dilakukan adalah.
Satu tadi kan, seluruh daerah yang terdampak bencana tidak boleh lagi dihuni.
Tidak boleh ada bangunan.
Berarti di situ harus memikirkan bagaimana merelokasi warga sementara ya, belum tetap ini.
Karena kalau kita bicara tetap, kita harus cari daerah yang benar-benar.
Aman untuk dikembangkan menjadi daerah yang benar-benar baru.
Nah, ini yang penting karena kalau kita bicara baru kan tidak sekedar membangun rumah.
Tetapi kita bicara bagaimana suatu kawasan ini ya.
Satu, bangunannya harus tahan gempa.
Tidak hanya rumah, tapi gedung-gedung itu juga punya tempat evakuasi bencana.
Bagaimana jalan-jalan dirancang menjadi jalur evakuasi.
Kemudian ruang terbuka hijaunya menjadi taman atau lapangan tempat evakuasi bencana.
Itu kan benar benar dirancang dari awal gitu.
Nah, ini yang sampai dengan sekarang belum muncul, Mas.
Oke, nah kita ada grafis nih ya Mas.
Ya, betul, betul.
Nah, ini.
Nah, ini kan contohnya nih ya, grafik sebelum dan juga sesudah terjadinya bencana di Palu.
Kita bisa lihat bahwa jadi sebenarnya ada batas aman gitu pasca gempa itu.
Dan juga pasca tsunami.
Sebenarnya ada batas-batas aman gitu ya.
Bahwa ketika misalkan lengkungan ini kan sudah agak jelas gitu ya.
Sudah jelas ya gitu.
Nah, lengkungan ini berarti ketika di bawah lengkungan itu berarti cenderung lebih aman kalau terjadinya tsunami begitu.
Jadi yang bisa saya jelaskan, Teluk Palu yang seperti ini, Mas.
Dari analisa teman-teman dari geologi di UGM ya.
Di teluk dan pantai ini sampai dengan yang terbatas daerah yang terjang tsunami.
Itu kedalaman sedimentasinya adalah 170 meter.
Artinya setinggi 170 meter ini sangat tidak aman untuk bangunan.
Karena di atas lumpur.
Kalau mau gedung, mau bangunan rumah udah pasti tidak secara konstruksi tidak aman.
Artinya di daerah tepi pantai sudah tidak mungkin didirikan bangunan.
Karena dia tidak hanya tahan, tidak akan terancam gempa saja.
Justru akan terjadi likuifaksi.
Kalau orang sana bilangnya nalodo kan sebenarnya.
Nah ini di sinilah sebenarnya pemerintah harus segera memberi batas yang jelas.
Bahwa daerah yang benar-benar terdampak tsunami tidak boleh lagi dihuni.
Bukan karena kemudian tidak melindungi.
Justru ini upaya pertama untuk melindungi warga di kemudian hari.
Nah, ini yang harus segera dilakukan konsolidasi.
Karena akan terhitung berapa pemukiman, berapa gedung yang akan direlokasi.
Itu dulu yang pertama.
Kemudian kalau kita lihat di bawah nih, Mas.
Ini kan perumahan Balaroa di bawah.
Balaroa di bawah.
Nah, ini kan sudah pasti daerah yang terkena likuifaksi tidak boleh dibangun.
Ini yang benar-benar harus dilingkari.
Diamankan dalam arti tidak boleh akan ada lagi pembangunan apalagi perataan atau infrastruktur baru.
Benar-benar harus dihitung kalau di perumahan Balaroa ini kan hampir mencapai sekitar 50 hektar.
Ada sekitar 1.700 rumah ini yang di situ.
Nah, ini yang harus segera didata untuk segera disediakan.
terutama daerah yang paling aman
yang benar benar dihitung
Benar-benar tidak terdampak menjadi tempat hunian sementara.
Karena belum bicara aman. Nilai.
Yang kita nilai untuk sementara aman.
Karena secara umum tanah di kawasan Palu nih terutama ya.
Ini selain dia rawan terhadap gempa, kemudian tsunami dan juga likuifaksi.
Ada lagi tambahan.
Satu, terjadi pergeseran tanah.
Jadi di bawahnya ada beberapa.
Tapi bawahnya terjadi pergeseran tanah.
Nah, kemudian yang daerah tebing terjal ini diperkirakan.
Sangat rawan untuk terjadinya longsor.
Nah, ini kan daerah-daerah yang tidak boleh jadi hunian. Nah,
Kalau peta rawan bencana tadi sudah benar-benar diplot menjadi daerah merah.
Kemudian diperuntukkan menjadi tanah negara.
Dalam hal ini ruang terbuka hijau yang paling aman ya sebenarnya untuk tidak ada bangunan.
Baru kita bisa menata daerah-daerah yang terdampak sedang dan ringan.
Nah, sedang dan ringan, kalau kita perhatikan dari dampak yang terjadi kan bukan karena faktor gempa tsunami-nya yang kemudian menjadi korban.
Tapi lebih karena faktor konstruksi bangunan.
Baik rumah maupun bangunan kita belum tahan gempa.
Artinya kan kalau ini direvitalisasi, rekonstruksi dan kemudian direhabilitasi kawasannya.
Tinggal bagaimana bangunan tadi benar-benar memenuhi persyaratan bangunan tahan gempa.
Artinya kawasan komersial akan dikembangkan di tengah ini masih bisa.
Itu yang bisa dipertimbangkan.
Kita ada grafis selanjutnya nih Mas Yudi.
Nah, grafis yang kedua ini nanti tentang jembatan kuning yang.
Ada di Palu.
Jembatan ini kan cukup ikonik juga.
Tapi kenyataannya saking.
Nah, ini jembatan yang sudah.
Ini yang tadi saya perlu jelaskan.
Dari analisa geologi, kawasan tepi pantai ini kan tadi 170 meternya.
Jadi kalau kita bicara jembatan kuning itu di bawah lahan yang sedimentasi.
Artinya konstruksinya lumpur.
Pulau sebagai tempat berdiri.
tapi cukup kuat untuk sedimen satu ratus tujuh puluh meter
tidak cukup kuat
Karena secara struktur semua.
Di bawah ini sedimentasinya 170 meter sampean.
Artinya konstruksi sedalam apa pun sangat rawan terjadinya likuifaksi.
Oleh karena itu dengan data seperti itu.
Harusnya kalau memang ingin membuat jembatan baru tidak di daerah sini.
Karena daerah ini tidak akan direkomendasikan.
Jangankan untuk jembatan.
Untuk segala macam konstruksi yang tadi saya katakan terdampak tsunami.
Itu kan benar benar harus bebas dari seluruh konstruksi bangunan gitu.
Supaya kita tidak mengulangi kesan sama.
Data yang menunjukkan setiap lokasi yang ada di sini.
Itu akan terjadi terulang.
Entah itu gempa, tsunami, bahkan likuifaksi.
Pasti akan terjadi di lokasi yang sama, Mas.
Sehingga rekomendasi yang diberikan.
Daerah ini benar-benar bebas dari bangunan maupun konstruksi lainnya.
Tapi kan sekarang masalahnya adalah bahwa kota kota itu kan sudah terbentuk nih, Mas.
Kota-kota semacam itu kan sudah terbentuk.
Bahkan Jakarta aja sekarang udah gitu.
Jakarta termasuk daerah yang juga rawan gempa gitu.
Sementara bangunan tempat kita sangat tinggi-tinggi.
Kita sangat yakin bahwa bangunan ini bukan dibangun secara untuk bisa menahan gempa dengan kekuatan sekian skala Richter. Betul.
Lalu apa yang harusnya bisa kita lakukan, Mas, sebenarnya, Mas? Ya.
Kalau belajar dari Lombok dan juga kemudian Palu ya.
Maka pembelajaran berharga adalah Palu ini harusnya menjadi semacam laboratorium kota yang tangguh bencana.
Jadi kalau dalam waktu taruhlah mungkin kita harapkan 5 tahun ke depan.
Palu sudah tumbuh menjadi benar-benar laboratorium kalau orang ingin belajar.
Kondisi seperti apa kalau ada gempa, tsunami, bahkan likuifaksi, silahkan belajar di Palu dan sekitarnya.
Ini buat pembelajaran yang tadi saya katakan, seluruh kota kabupaten di Indonesia belum menyiapkan diri menjadi kota yang tangguh bencana.
Silahkan boleh dicek RT RW kota kabupaten seluruh Indonesia ini apakah sudah sesuai dengan peta rawan bencana.
Dengan ancaman ancaman bencana yang mungkin bisa terjadi atau terulang kembali dalam waktu yang belum bisa kita pastikan sebenarnya.
Nah, daripada kita menunggu lama gitu ya.
Lebih baik ada saat yang bersamaan ini, satu pemerintah, artinya gini, pemerintah pusat menginstruksikan kepada seluruh pemerintah kota kabupaten.
Terutama yang berada di Sumatera, Jawa, kemudian Sulawesi sampai dengan Papua, Nusa Tenggara.
Ini kan daerah yang cincin apinya, segera lakukan evaluasi terhadap peta rawan kebencanaan.
Apakah RT RW mereka sudah cocok atau tidak. Kemudian apa yang bisa dilakukan mereka, termasuk Jakarta ini sebenarnya kan.
Jakarta, Surabaya, kota-kota besar ini untuk mempersiapkan diri seperti apakah sudah ada audit bangunan.
Mamanya bahwa seluruh bangunan gedung di Jakarta ini sudah memiliki konstruksi tahan gempa.
Nah, seperti itu yang harus bisa dilakukan. Kemudian apakah kita sudah punya jalur evakuasi, kemudian tempat evakuasi yang benar-benar siap.
Kemudian apakah masyarakat? Nah, ini juga masyarakat yang harus dilakukan edukasi juga, Mas.
Apakah seluruh masyarakat kita benar-benar sudah memiliki budaya sadar bencana?
Karena kalau kita runut dari contoh kasus di Palu mamanya ya, dari survei tahun
Nah, ini kan contoh pelajaran buat kita bahwa ini saya yakin juga seluruh kota kabupaten Indonesia sama sebenarnya.
Semua kita merasa begitu, Mas.
Ya, ini PR sebenarnya, PR jangan sampai saat terjadi gempa di tempat lain kita mengulangi kesalahan yang sama, tapi mulai dari nol lagi, Mas.
Nah, ini yang PR berat yang harus segera dilakukan oleh pemerintah.
Oke, Mas Yudi, pembicaraan kita masih akan berlanjut, namun kita harus break terlebih dahulu.
Dan CNN Indonesia Breaking News masih akan kembali usai jeda berikut ini, tetaplah bersama kami.
CNN Indonesia Breaking News.
Ya, dialog pagi ini masih bersama dengan pengamat tata kota Nirwono Yoga dan masih berbicara tentang fenomena.
Bagaimana tata kota yang baik gitu ya di Indonesia, mengingat Indonesia adalah sebagai negara yang berada di cincin api begitu ya.
Harusnya memang kita sadar akan bencana begitu ya Mas Yoga ya.
Dan kalau kita lihat fenomena gitu ya Mas, kita balik lagi ke Palu gitu.
Fenomena likuifaksi yang ada di sana saat ini, apakah kita bisa melihat bahwa sebenarnya fenomena likuifaksi ini adalah yang terbesar di Indonesia pada saat ini?

Bencana di Palu ini kita akan belajar banyak sebenarnya.
Kota ini menurut saya kota Palu, Donggala dan juga Sigi yang terdampak langsung ini harusnya menjadi perhatian pemerintah pusat ya.
Ini kita harus benar-benar serius untuk menjadikan semacam laboratorium hidup ya.
Bagaimana kita akan belajar banyak soal hal-hal yang baru gitu ya.
Selain selama ini kita kenal ada gempa dan juga tsunami, ternyata likuifaksi juga terjadi gitu.
Nah, ini penting karena kalau hal-hal seperti tidak segera diamankan gitu ya.
Kita tidak punya lagi lokasi yang benar-benar bisa memberikan pembelajaran.
Nah, ini satu ya.
Kemudian yang kedua, kita sering lupa bahwa setiap daerah ini kan punya kearifan lokal.
Yang sebenarnya sudah mengasih tahu nih sebenarnya.
Gitu. Kalau kita bicara di Palu sebenarnya kan mereka punya istilah gempa dengan linu, umpamanya kan.
Terus kemudian tsunami juga dengan Bombatalu ya.
Terus kemudian likuifaksi juga mereka sudah punya kata nalodo.
Nah, ini kan hal-hal yang sebenarnya bukan barang baru.
Tetapi karena kehidupan kita.
Ini sering kali merubah atau menghilangkan jejak-jejak bekas gempa tsunami sampai dengan likuifaksi.
Nah, dalam kasus seperti Palu, Donggala, dan juga Sigi.
Justru kita berharap lokasi-lokasi yang terdampak paling parah ini segera diamankan.
Supaya kita bisa belajar banyak.
Oh, ternyata dengan kekuatan gempa sekian, tsunami sekian, likuifaksi seperti ini.
Ini dampaknya seperti ini loh.
Bukan katanya, tapi ini jadi pembelajaran yang penting.

Kan sangat dahsyat ya.
Ini dari awalnya yang tadi Mas Yudi bilang.
Ada sekian ratus hektar, berapa puluh hektar itu.
Kemudian banyak sekali rumah.
Sekarang sudah coklat semua.
Hanya beberapa rumah saja yang bertahan.
Kan ini berarti menunjukkan bahwa ya sedimentasi atau bekas rawa-rawa yang diuruk itu memang betapa tidak stabil ya untuk didirikan sebuah bangunan.
Contoh paling mudah ya.
Kalau kita bicara daerah Petobo.
Petobo ini sebenarnya dulunya.
Merupakan daerah rawa yang merupakan endapan sungai purba.
Artinya daerah situ bukan untuk hunian dulunya.
Jadi tanahnya mungkin jelas-jelas tanahnya bukan tanah yang keras ya.
Sehingga tidak aman untuk pemukiman.
Nah, baru kemudian biasa kalau kita lihat tanah kosong ini kan kemudian diuruk, dibangun, ini banyak yang terjadi.
Nah, ini menunjukkan ketidakpekaan terhadap informasi kondisi tanah tersebut.
Oleh karena itu, dalam hal Kota Palu ini.
Kajian geologisnya terutama.
Kondisi tanah tadi itu dipetakan, kemudian dilihat dampak yang sekarang.
Kalau memang itu daerah likuifaksi, tsunami, gempa.
Pemerintah harus tegas mengatakan tidak boleh ini menjadi tempat hunian ataupun bangunan apa pun.
Karena yang tadi saya katakan, ini akan terulang.
Periodiknya itu yang belum bisa tentukan apakah 50, 100, bahkan 1000 tahun.
Tetapi bisa dipastikan lokasi tersebut dampaknya akan terjadi lagi.
Tapi kira-kira pemerintah punya nggak sih Mas data-data bahwa lokasi ini adalah lokasi yang sebenarnya tidak layak.
karena lokasi yang sebenarnya tidak layak untuk mendirikan bangunan
Karena ini adalah bekas rawa, ini adalah bekas ini. Kira-kira.
Sebenarnya BNPB sudah ada. Kita sebagai warga berhak nggak untuk menanyakan itu?
Sebenarnya ini harus dilakukan ya.
Artinya BNPB baik itu pusat maupun juga Kota Palu sudah memiliki peta rawan kebencanaan.
Dan ini yang harusnya kemudian diimplementasikan di dalam rencana tata ruang wilayah Kota Palu.
kebetulan rt rw kota palu ini kan berlakunya dua ribu sepuluh dua ribu tiga puluh
Artinya sekarang kalau direvisi atau evaluasi itu sudah bisa.
Begitu juga dengan Donggala.
Artinya dia juga di tengah-tengah nih sebenarnya.
Artinya ada kesempatan untuk mengevaluasi bahkan harus merevisi.
Tidak tertutup kemungkinan tata kotanya berubah total.
Ini yang harusnya diinformasikan kepada masyarakat segera.
Ini loh kondisi peta kita seperti ini.
Ini daerah yang jelas-jelas tidak boleh dibangun.
Lalu kemudian masyarakat diberikan edukasi.
Ini bagian dari edukasi terhadap tanggap bencana, bukan.
Warga tidak boleh membangun di situ.
Tetapi kalau kita membangun tetap di sini, entah kapan gitu ya, ini akan berulang lagi.
Oke, berarti ini memang dibutuhkan relokasi begitu ya, Mas?
Memang itu pemetaannya bahwa ini tidak layak didirikan bangunan, tapi ada perumahan.
Harus dilakukan relokasi.
Pemerintah harus meminta untuk melakukan itu.
Zona likuifaksi ini adalah zona yang paling berbahaya.
Sehingga tidak mungkin itu menjadi tempat hunian ataupun bangunan apa pun.
Nah, keputusan ini kan harus diambil oleh pemerintah.
Dalam konteks melindungi keselamatan warga.
Nah, yang harus ditunjukkan adalah kemudian dilakukan konsolidasi lahan.
Kemudian memastikan bahwa warga yang terdampak.
Taruhlah tadi kayak di perumahan Balaroa ya.
Ini kan ada 1.700 sekian rumah.
Nah, ini kan berarti 1.700 ini harus diganti.
Lokasinya di mana?
Tentu dalam waktu singkat ini tidak mungkin kita langsung ke hunian tetap.
Perlu ada rumah sementara untuk menampung mereka.
Di mana warga umpamanya kalau di Jepang ini dibebaskan biayanya.
Tetapi mereka hanya bayar listrik sama biaya air bersih gitu.
Nah, tapi pada saat bersamaan segera pilih.
Dengan kajian geologis, peta rawan kebencanaan dari BNPB.
Pastikan daerah yang dipilih benar-benar aman untuk perumahan.
Baru kemudian di situlah kita membangun hunian tetap.
Silahkan dengan kalau Kementerian PU punya RISA.
Umpamanya rumah instan sederhana, sehat sederhana.
Yang tahan gempa.
Bisa jadi teman-teman dari perguruan tinggi lokal mamanya.
bisa mengembangkan konsep itu
bisa mengembangkan konsep itu
Konsep rumah tradisional Palu, Donggala, dan
Yang benar-benar mungkin tahan gempa gitu ya.
Kalau kita bicara referensinya justru arsitektur tradisional lebih tahan gempa.
Ini yang harus kemudian dikembangkan di lokasi lokasi pemukiman tadi.
Dan warga penting untuk diajak edukasi.
Mereka juga bagian dari proses pemulihan trauma sebenarnya gitu.
Kan kalau kita lihat pasca gempa yang terjadi di Lombok kemarin kan.
Akhirnya sejumlah masyarakat sekarang sudah mulai sadar nih di Lombok.
Membangun dengan seperti Mas Yudi bilang tadi, dengan
Bambu dan sebagainya.
Bahkan masjid pun dibuat dari bambu.
Nah, ini mungkin sebagai salah satu contoh bahwa ya mereka sudah mulai sadar.
Bahwa untuk membangun itu tinggal di daerah.
Jadi kuncinya di sini, Mas, ada tiga.
Satu, pemahaman lokal tadi dengan bahasa-bahasa lokal tadi harus diangkat kembali.
Kearifan lokal tadi.
Sehingga ini bahasanya bahasa kita.
Nah, ini tentu akan memudahkan pemulihan warga mereka.
Bahwa ini bukan hal yang baru.
Karena nenek moyang kita sudah melakukan.
Kemudian lakukan dengan pemilihan bahan.
Yang benar-benar berasal dari lokal.
Karena kalau bahan dari lokal pasti lebih mudah mendapatkannya gitu kan.
Dan yang terpenting bisa dipastikan bahan-bahan tersebut mudah didapat.
Artinya akan cepat sekali pembangunan rekonstruksi rehabilitasinya.
Daripada umpamanya kita harus membutuhkan semen, batu dan sebagainya dari luar pulau.
Itu pasti butuh waktu.
Tapi kalau kita kembali mengupayakan bahan bahan lokal akan cepat sekali rekonstruksinya.
Nah, desain yang bisa kita kembangkan.
Artinya teman-teman arsitektur bisa mengembangkan desain rumah yang
Tradisional tapi modern.
Sehingga tahan gempanya juga muncul di situ.
Nah, ketiga yang tidak kalah penting.
Saat rekonstruksi warga harus ikut.
Karena ini bagian dari penghilangan trauma.
Bahwa mereka rumah ini kan semacam tempat tinggal mereka.
Jadi pada saat mereka membangun ikut.
Membangun rumahnya bersama-sama secara gotong royong.
Ini bagian dari pemulihan warga.
Dan tentu saja itu bagian dari transformasi knowledge ya.
Betul sekali.
Satu pertanyaan terakhir, Mas.
Kalau kita boleh belajar dari negara lain.
Sebenarnya sudah ada nggak sih, Mas?
Tata kota atau negara yang memang benar-benar.
Sudah menerapkan tata kota yang sangat baik.
Dan mereka sangat paham betul.
Tentang kondisi negara yang berada dalam daerah rawan bencana.
Ya, tentu salah satu referensi yang paling kuat.
Ada di Jepang, ya.
Jepang dengan kepulauan.
Tipikal dengan kita sebenarnya.
Kemudian juga sangat sering dilanda gempa dan tsunami gitu.
Artinya secara apa?
Kondisinya tidak beda jauh dengan di Indonesia.
Nah, ini kita bisa belajar banyak.
Kota Jepang ini menjadi kota-kota yang tangguh bencana.
Masyarakatnya juga sudah masyarakat yang sadar.
Punya budaya sadar bencana.
Dan peduli terhadap bencana.
Sehingga dengan demikian transformasi teknologi.
Transformasi budaya juga bisa dengan lebih cepat.
Dan jangan lupa.
Sebenarnya kalau kita kembali ke sejarah lokal kita.
Nenek moyang kita ini sebenarnya sudah paham sebenarnya.
Sudah punya pengetahuan itu ya.
Artinya mulai dari bahasa lokal.
Teknik lokal membangunnya.
Bahkan juga cara mereka membangun pun.
Lokasi mana yang boleh dibangun dan tidak.
itu mereka memiliki
mereka sudah ada
Nah, pengetahuan lokal ini yang
Menurut saya harusnya kemudian diangkat kembali.
Kemudian tentu ada transformasi modern tentunya di sini ya.
Nah, ini yang harusnya segera dikembangkan di Indonesia.
Tidak hanya di Palu Donggala Sigi.
Tapi juga di Lombok.
Kemudian di seluruh kota-kota yang rawan bencana.
Terima kasih Mas Nirwono Yoga.
Sudah hadir di CNN Indonesia Breaking News pada pagi hari ini.
Semoga perbincangan kita ini nanti bisa menjadi.
Ada tindak lanjut lagi dari pemerintah.
Untuk semakin memetakan lagi daerah-daerah mana.
Yang sebenarnya harus dibangun daerah.
Tahan terhadap gempa.
Dan CNN Indonesia Breaking News.
Masih akan kembali usai jeda berikut ini.
Tetaplah bersama kami.